Kita ke informasi lainnya, napi kasus terorisme yang menghuni Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Kendal, Jawa Tengah berulah di dalam lapas pada Kamis lalu.
Ya, napi teroris ini tidak melakukan hormat kepada bendera merah putih saat melakukan upacara peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Dan ini adalah foto-foto dan juga video saat salah satu napi penghuni lapas kelas 2A Kendal, Jawa Tengah tidak melakukan hormat kepada bendera merah putih saat bendera dikibarkan.
Dan Agus Widarto yang berusia 38 tahun merupakan napi teroris yang dipidana dengan hukuman 11 tahun penjara.
Ulah Agus ini di luar dugaan petugas lapas dan juga aparat keamanan TNI Polri yang saat itu juga ikut dalam upacara.
Ironisnya, di hari kemerdekaan Agus justru mendapatkan remisi 5 bulan dari pemerintah.
Namun akibat ulahnya ini, remisi akan dikaji ulang.
dan untuk napi yang berusia tiga puluh delapan tahun merupakan napi teroris yang dipidana dengan hukuman sebelas tahun penjara
2017 alhamdulillah juga turun sebesar 5 bulan.
Jadi hak-haknya kita tidak ada yang kita hambat.
Seperti permintaan JC ke BNPT maupun ke Makobrimob, kita bantu, kita fasilitasi.
Terus rencana ini remisinya gimana Pak nanti Pak?
Jadi memang ini setelah saya panggil, tadi yang bersangkutan saya suruh bikin surat pernyataan di atas materai.
Kenapa yang bersangkutan tidak
Menghormati bendera merah putih yang itu lambang-lambang negara kita.